Jelang Natal dan Tahun Baru, Dinas Kesehatan Kabupaten Tulungagung dan Malang
Mulai melakukan razia ke sejumlah toko dan swalayan.
Dalam razia ini petugas menemukan banyak makanan kemasan yang rusak.
Serta mengandung bahan berbahaya.
Satu persatu pusat oleh-oleh di Jalan Antasari Tulungagung.
Menjadi sasaran inspeksi mendadak petugas Dinas Kesehatan Senin pagi.
Dalam sidak ini, petugas menemukan sejumlah makanan yang tak memiliki izin edar.
Dan dalam kondisi rusak digigit tikus.
Bahkan di sekitar lokasi terdapat aroma kotoran tikus yang menyengat.
Petugas memberi teguran pemilik toko agar memperhatikan kebersihan makanan.
Dan jika tidak, maka akan ditutup paksa.
Razia ini dilakukan untuk memberi kenyamanan konsumen.
Jelang perayaan Natal dan Tahun Baru.
Perlindungan kesehatan pada masyarakat, apalagi di masa demand-nya tinggi.
Mau.
Tahun baru maupun Natalan.
distribusi pastikan juga penjual produk produk makanan
Retail, sarana distribusi itu pastikan juga menjual produk-produk makanan yang memenuhi syarat ketentuan kesehatan.
Sementara pihak kepolisian Polres Malang beserta tim gabungan Satgas Pangan.
Menggelar inspeksi mendadak di Pasar Lawang, Kabupaten Malang.
Dalam sidak kali ini, petugas berhasil menyita ratusan barang.
Mengandung bahan berbahaya jenis boraks.
Yang biasanya digunakan untuk membersihkan keramik.
Petugas juga menemukan beberapa barang berbagai jenis dan merek.
Yang sudah kedaluarsa.
Biasanya pedagang apa itu?
Bakso sama kerupuk. Kerupuk puli itu.
Harganya berapa, Ibu?
Selain menyasar barang kedaluarsa,
Satgas Pangan juga memantau stabilitas harga bahan pokok.
Jelang perayaan Natal dan Tahun Baru.
Tim Liputan.